Mukhlis Abdul Kholik, bocah penyandang disabilitas kelas 3 SD asal Sukabumi, berhasil mewujudkan keinginannya bertemu Presiden Jokowi.
Mukhlis menyampaikan keinginan agar bisa menempuh pendidikan hingga bangku perguruan tinggi.
Didampingi Menteri Sosial Agus Gumiwang Kartasasmita, Presiden Jokowi menemui Mukhlis Abdul Kholik, siswa kelas 3 SD asal Sukabumi.
Dalam acara peringatan Hari Penyandang Disabilitas Internasional.
Ia menyampaikan keinginannya kepada Presiden untuk bisa menempuh pendidikan hingga jenjang perguruan tinggi.
Mukhlis bercita-cita menjadi seorang petugas pemadam kebakaran dan ia senang karena sudah menyampaikan keinginannya langsung kepada Presiden.